Seorang remaja putri di Cianjur, Jawa Barat ditangkap jajaran Satreskrim Polres Cianjur.
Terkait dugaan penipuan investasi hijab bernilai 1 miliar rupiah.
Dari banyaknya laporan yang masuk ke polisi, diduga peserta investasi bodong ini mencapai ratusan orang.
23 tahun, pemilik investasi hijab yang ditangkap jajaran Satreskrim Polres Cianjur.
Remaja putri ini harus mendekam di sel tahanan Mapolres Cianjur.
Setelah banyaknya laporan dari para korban yang merasa dirugikan.
Korban mengaku bisnis investasi ini sempat lancar.
Namun belakangan, para korban tidak menerima hasil yang dijanjikan oleh tersangka.
Setelah didatangi para korban untuk mempertanyakan haknya,
Pelaku tidak bisa membayarnya dan hilang komunikasi.
Yang dijanjikan dikasih nggak?
Dikasih itu sampai bulan Maret kalau ke saya.
Selama berapa bulan berarti?
Cuma dikasih selama 3
Habis itu apa alasannya?
Habis itu alasannya katanya usahanya lagi turun katanya.
Tapi kan kita sebagai investor nggak mau tahu.
Mau naik atau turun.
Berdasarkan beberapa laporan yang diterima pihak kepolisian.
Kerugian yang dialami korban sebanyak 100 orang ini mencapai hingga 1 miliar rupiah.
Adapun modus yang dijalankan tersangka ini.
Mulai dari menawarkan investasi hijab kepada para korbannya.
Dengan menjanjikan keuntungan di setiap bulannya, yakni sebesar
Kurang lebih sudah merekrut kurang lebih 100 dari investor yang ada di Kabupaten Cianjur ini.
Modus operandinya, investasi ini berjalan 1-2 bulan pertama itu lancar.
Kemudian bulan-bulan berikutnya akhirnya tidak ada perkembangan.
Sehingga korban mencoba mengklarifikasi kepada tersangka.
Dan tidak bisa di.
Lakukan penjelasan sehingga korban merasa dirugikan dan melaporkan kepada pihak kepolisian.
Dari tangan tersangka, polisi mengamankan satu unit laptop, handphone, beberapa kartu ATM,
Buku rekening bank, serta beberapa lembar surat perjanjian investasi dengan para korbannya.
Sementara atas perbuatannya ini, tersangka dijerat pasal 378 tentang penipuan.
Dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun penjara.
Gani Aris, Cianjur.